Kekuasaan politik yang bersama-sama membangun kerjasama itu. Sehingga bagi PDI Perjuangan masih cukup waktu untuk membahas hal itu.
Verifikasi ini kan nanti akan menentukan partai politik mana yang lolos.
Nah, kalau kita udah belum sudah bekerja sama, tiba-tiba ada partai yang nggak lolos bagaimana?
Nah, sehingga semuanya harus mengikuti tahapannya dan skala prioritas bagi PDI Perjuangan saat ini adalah.
Bagaimana mendorong pemerintahan Pak Jokowi, seluruh jajaran kabinetnya untuk bekerja keras.
Agar rakyat mendapatkan yang terbaik.
Di dalam pembangunan perekonomian nasional.
Apalagi berbagai ancaman-ancaman ketegangan di Selat Taiwan.
Itu kan menunjukkan bahwa ketidakstabilan di dalam sistem internasional itu setiap saat bisa terjadi.